Belum mengeluarkan data resmi terkait dampak kerusakan yang terjadi.
Tapi hanya dibatasi 3-4 sendok makan.
Nah, mereka benchmark ke India, yaitu menggunakan tadi sampah plastik menjadi campuran untuk aspal.
Jadi five point of consensus adalah sebenarnya.
Tapi problemnya adalah kelompok-kelompok ini tidak pernah punya suara politik yang kuat.

Saat menyaksikan anak-anak muda berlatih tinju di kawasan Bulungan, Jakarta Selatan.
Atau mungkin kalau misalnya mau piknik.
Waktu istirahat ini bisa dimanfaatkan untuk peregangan otot, menambah asupan nutrisi, atau sekedar tidur singkat atau power nap.
Auto rejection simetris ini satu sisi bisa memberikan kepastian buat para pelaku pasar terkait dengan kebijakan dari Bursa Efek Indonesia.
Lebih ke K-popnya.
Ya, yang pertama untuk Supin ini kita akan laksanakan.
Nah, investasinya ini saran saya.
Norma dengan penegakan hukum.
Penduduk ASEAN, rakyat ASEAN maupun bagi dunia.
Ada bawang putih yang udah dirajang kecil-kecil.